Pernah dengar cerita yang
Sama, ada yang di.
Saeb. Teman-teman saya.
Mungkin terus dibawa kantor polisi.
Apa, Pak? Gak apa-apa. Dua orang.
Antara yang lima tadi.
Buat ceritanya. Sana.

Lagi mangkal. Saeb dalam bahaya. Lagi di.
itu dari teman ya

Siapa yang tadi nelpon kamu?
Dia nanya kamu di jalan apa, mau ke mana?
Sehabis nelpon dia, kamu tadi diangkut ngeliat ke belakang terus.
Teman kamu mau nyusul kita.
Kamu jangan coba-coba membahayakan diri sendiri.
Belum ada info?
Saya udah nunggu seharian.
Agus sama Yayat belum datang.
Nunggu di mana?
Di tempat biasa dia nunggu anak buahnya.
Tempat itu pernah kita serang.

Mungkin mereka pindah.
Sama Didu siapa?
Anak buahnya Agus sama Yayat.
Yang tugasnya narik iuran keamanan dari pedagang kaki lima.
Kalau mereka nggak mau ngasih tahu, cari aja.
Buntutin mereka aja sampai ketemu Yayat.
Ke tempat anak buah Yayat yang narik iuran keamanan.

Tadi sudah
Ya.
Terima kasih.
Saya lagi dikejar anak-anak muda.
Lima orang pakai motor.
Saeb katanya mau digebukin.
Terus mau dibawa ke kantor polisi.
Kalau kamu minta bantuan siapa pun.
Terus sampai kejadian saya ditangkap polisi.
Kamu bakal ditangkap juga.
Karena sekarang ini kita sudah jadi komplotan.
Saya kasihan kalau sampai saya ketangkap polisi lagi.
Dia udah 4 kali masuk penjara.
Tapi saya juga nggak mau kalau saya masih terus jadi copet.
Dan merekrut anak buah.
Bakal makin bertambah orang yang jadi korban copet.
Dan orang yang terjerat ikut jadi copet.
Saya harus ketemu Saeb.
Suka datang ke sini.
Kamu mau setiap hari nunggu dia?
Saya harus kerja.
Kita juga udah nyoba nyari ke tempat tempat.
Yang dulu jadi markasnya.
Tapi nggak ketemu.
Anak buah Agus sama Yayat ada berapa orang?
Kalau tugas dibagi jadi dua kelompok.
Iuran. Terima kasih. Mudah-mudahan kita ketemu mereka di jalan. Terus.
Kita buntutin mereka sampai.
Agus sama Yayat. Mau ngopi nggak? Mau. Kopi hitam atau kopi mix? Terserah.
Kayaknya Adelia udah jauh dari sini.
Kamu mau nelfon dia lagi?
Saya udah kontak Adelia.
Tadi dia bilang lagi diangkut.
Dia juga udah ngasih tahu di jalan apa.
Terus kita cari.
Tapi nggak ketemu.
Tasik, tasik, tasik.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tadi saya langsung ke rumahnya.
Emen mau kerja di parkiran lagi nggak?
Nunggu situasi kondusif katanya.
Dia takut dipukulin orang lagi.
Gak asik markir sendirian.
Gak mau nyoba ngajak orang lain?
Kalau ngajak kerja di kantoran.
Mungkin banyak yang mau.
Kalau ngajak kerja di parkiran.
Siapa yang mau?